Usai olah TKP yang dilakukan Polres Bogor,
Dua jasad korban dan juga satu jasad pelaku.
Pembantaian keluarga di Kampung Cijurey.
Kecamatan Sukamakmur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Selasa siang dibawa ke Rumah Sakit Kramat Jati, Jakarta.
Sementara adik korban yang selamat dari pembantaian tersebut.
Sempat melihat pelaku melukai dan membakar rumah korban.
Warga Kampung Cijurey, Desa Sukaharja,
Kecamatan Sukamakmur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Gempar saat rumah korban pembunuhan luluh lantak terbakar.
Sejumlah kerabat korban sempat histeris melihat.
Dua jasad mertua dan menantu ditemukan terpang-pang.
Di bawah tumpukan kayu.
Selain itu, polisi juga mendapati jasad pelaku.
Gantung diri di area peternakan yang berjarak
Sekitar 500 meter dari lokasi kejadian.
Beruntung adik korban yang selamat dari pembantaian.
Sempat menyelamatkan kakaknya yang sudah terkapar.
Pria pengangguran itu diketahui bertamu.
Hari sebelumnya hingga membabi buta.
Menusuk ayah, kakak kandung dan kakak iparnya.
Menggunakan sebilah pisau.
Kemudian pelaku membakar rumah korban.
Dan kabur gantung diri.
Hasil olah tempat kejadian perkara.
Diduga motif pembantaian satu keluarga ini.
Akibat pelaku terbakar cemburu.
Setelah mantan istrinya menikah dengan korban.
2 minggu silam.
Jadi korbannya ada 3.
Yang dua meninggal dunia.
Satu dalam kondisi luka, luka berat.
Yang luka berat ini perempuan.
Kemudian dilarikan ke rumah sakit.
Dua jasad korban dan satu jasad pelaku.
Langsung dievakuasi ke Rumah Sakit Keramat Jati.
Sementara korban selamat bernama Cici.
Masih menjalani perawatan medis.
Lantaran luka tusuk di sekujur tubuh.
Muhammad Juanda, Bogor.